Kementerian Kelautan dan Perikanan mencatat nilai ekspor produk perikanan dan kelautan sepanjang tahun 2017 mencapai 4,51 miliar dolar Amerika Serikat atau setara dengan 60,8 triliun rupiah.
Nilai ekspor berasal dari lima negara tujuan terbesar, mulai dari Amerika Serikat, Jepang, Tiongkok hingga Uni Eropa.
Direktur Jenderal Penguatan Daya Saing Produk Kelautan dan Perikanan Nilanto Perbowo yang dikutip cnbcindonesia.com mengatakan.
Nilanto menyebutkan beberapa produk perikanan dan kelautan yang diekspor.
Ke negara tersebut antara lain udang, tuna, tongkol, cakalang, gurita, kepiting, dan rumput laut.